Ya, selama 12 jam Riza Oktaviani tertimbun longsor di Desa Donorati, Kecamatan Purworejo, Jawa Tengah.
Dan saat ditemukan, dia tengah berpelukan dengan anaknya, Naya.
Namun bayi lelakinya itu sudah meninggal dunia.
Riza Oktaviani Nugraheni merupakan satu dari dua korban selamat.
Yang ditemukan dalam bencana longsor di Desa Donorati, Kecamatan Purworejo, Jawa Tengah.
Riza dan bayi lelakinya Naya ditemukan tengah berpelukan di bawah reruntuhan rumah.
Yang tertimbun longsor pada Minggu pagi 19 Juni 2020.
Riza ditemukan dalam kondisi tak sadarkan diri.
Sedangkan putranya Naya yang berusia 16 bulan ditemukan sudah tidak bernyawa.
Posisi anak Riza yang mendekap ibunya diduga menjadi sebab Riza masih bisa bernafas.
Kendati sudah tidak sadarkan diri.
Ibu saya kelempar, ibu terbang itu di atas saya, kalau saya cuma kedorong ke belakang sama anak saya.
Tapi anak saya posisi dia ngerangkul ngerangkul. Saya panggil.
Kalau Naya masih ada suaranya.
Kini Riza masih mendapatkan perawatan intensif di Rumah Sakit Umum Daerah Purworejo.
Bagi Riza, pengorbanan anaknya yang masih balita menjadikan dirinya tetap semangat.
Menatap masa depan.
Ia juga berharap ibunya bisa ditemukan dalam keadaan selamat.